Loh, Pak Ustadz, ada apa ini?
Ya udah, kalau gitu Pak Ustadz tenang saja dulu.
Pak Ustadz duduk.
Kok dipaksa begini?
Ustaz Musa.
Kalian sekarang harus ikut Ustadz ke aula.
Karena dokter gigi sudah menunggu kalian berdua ya.
Iya. Eh, yang lain udah diperiksa giginya.
Tinggal kalian berdua doang yang belum loh.
Ya.
Masa cucu pertama yang paling disayang takut sih?
Eh, Sobri, syukurin.
Biar dicabut semua giginya.

Boleh kabur.
Gak boleh kabur.
Iya, betul tuh.
Ya ampun, sayang kali ya.
Padahal Ustazah Nurul telepon.
Katanya kangen ya sama Ustadz Musa.
Iya, kayaknya tuh Ustazah Nurul tuh kangen.
Banget sama Ustadz Musa.
Aku bilang tadi Ustazah Nurul kangen banget sama Ustadz Musa. Wah, haha hui.
Telepon. Uha uha uha. Iya. Iya.
Tos dulu dong.
Udah sakit udah. Udah, begitu doang deh turun tuh.
gitu doang lihat tuh
Sakit banget.
Gigi kamu kan sudah dicabut nih.
Ustadz, saya kan udah dicabut ya.
berarti saya gak sakit
Sobri, Indra, kenapa mulut kamu dilakukan begitu?
Ini Ustadz, mereka takut kalau giginya diperiksa.
Makanya mereka melakban mulutnya sendiri.
Oh, jangan takut yuk.
Biar nanti diperiksanya gampang.
Sobri. Tahan, Sobri, tahan.
Enggak.
Udah.
Tolong, ini Indra ya, bawa masuk ke dalam.
Sakit loh, Sob.
Nah, Sobri kamu duduk sini dulu.
Duduk dulu sini.
Sakit gak, Pak Satpam?
Kayak digigit kepiting, cetok.
Ya elah dibalik lagi.
Gak usah takut.
Nah, diem-diem sini.
Ilah.
Udah tenang aja.
Nggak usah takut.
Pak Dokter pegang ya.
Lagi sih, udah diem diem sini.
Adek, A mulutnya.
Katanya mau sembuh.
Jangan pakai benda itu.
Jangan pakai benda itu.
Ya.
Lagi.
Itu sakit.
Waalaikumsalam Ustadz Musa.
Loh, kenapa pakai helm begini nih?
Ada balapan motor di sini.
Tanya hanyang.
Saya orangnya.
Ada telepon dari Ustazah Uyuy ya, Uyuy.
Tapi gimana mau telepon orang ustadznya pakai helm?
Dipakai ya.
Kalau pakai loudspeaker nggak bakal jelas suaranya.
Apalagi ini dari Kairo.
Oh, tadi gimana ya?
Dibuka aja biar jelas.
Ini baru ditunggu sama beliau nih.
Dari Kairo loh masalahnya.
Pak Ustadz. Assalamualaikum.
Nah, Indra udah selesai nih.
Kagak sakit, Pak Ustadz.
Ya, cabut aja daripada makin sakit loh.
Tuh, kamu denger sendiri kan?
Ya udah, ayo sekarang Sobri.
Udah gak apa-apa, gak sakit.
Lo kok bawa?
Ini ngapa jadi pada ngikut?
Ditarik tadi.
Kayak main tarik-tarikan, udah kayak main tok-tok ubi.
Indra, Lukman sini duduk.
Nggak usah takut.
Gak usah takut.
Diem-diem kagak diapa-apain.
Titipin. Izin.
Enggak mau.
Adek nggak usah takut.
Katanya mau dicabut.
Loh, Ustaz.
Mana?
Kalau gitu Pak Ustadz tenang saja dulu.
Pak Ustadz duduk.
Kok begini? Ya? Kok dipaksa begini? Hah? Ini mau ngapain ini? Aduh, mau ngapain sih? Ampun, Pak Ustadz Musa. Tenang saja.
Jangan, Pak. Kawan-kawan, kalian semua nanti kalau diperiksa jangan pada takut ya. Betul Tengok saja itu. Ustadz Musa saja tidak takut.
Ustadz Musa kesakitan ya? Pak Satpam, berarti semuanya sudah ya? Ada yang belum, Ustadz. Sobri di dalam. Pade.
Iya, ya udah Pak Satpam, tolong sekarang jemput Pak De ya. Baik Ustadz, buat anak-anak, bocah-bocah yang mau ngikut.
Saya nyari Pakde siapa? Tunjuk tangan.
Aku juga. Oke, kalau begitu, yuk kita let's go. Yuk, yuk. Yuk kita let's go.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.